Jelang laga pertandingan AFF, Timnas Senior menggelar latihan kedua di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Kabupaten Bekasi, Sabtu pagi.
Dalam latihan kali ini, Andik Firmansyah sempat hadir meski datang terlambat.
Satu pekan jelang pertandingan Piala AFF yang akan berlangsung di Singapura, tim anak asuh Bima Sakti melakukan sesi latihan Sabtu pagi.
Sejumlah pemain skuad Garuda Nusantara pun turut hadir dalam latihan yang kedua ini, termasuk Andik Firmansyah yang datang terlambat.
Menurut asisten pelatih, Kurniawan, latihan kedua ini merupakan materi tentang transisi dari menyerang ke bertahan.
Karena dari pengamatan pelatih di beberapa pertandingan terakhir, yang perlu ditingkatkan adalah transisinya.
Mantan penyerang timnas yang saat ini menjabat sebagai asisten pelatih timnas ini menyatakan.
Kehadiran Andik untuk bisa bergabung membela Garuda Nusantara merupakan bagian dari skema pemain yang akan dipanggil.
Saya rasa tidak ada masalah yang berarti ya, karena memang Andik sebenarnya sudah masuk dalam.
Skema pemain yang akan kita panggil gitu kan.
Dan setelah pertandingan kita lawan Hong Kong, jadi kita juga udah tekankan harus semua pemain harus mempersiapkan diri.
Siapa pun nanti yang dipanggil, dan sebelum datang ke sini juga udah dikomunikasikan oleh Coach Bima tentang kesiapan si Andiknya. Andik.
Sementara Andik menuturkan, keterlambatan dalam mengikuti latihan karena pesawatnya.
Yang delay dan kondisi jalan yang macet saat menuju ke Stadion Wibawa Mukti.
Sebelum sholat Jumat.
Oh, kemarin banget berarti.
Kemarin pas ini, Agus Bima ngasih tahu.
Telepon atau WhatsApp?
Ya, telepon. Langsung diiyain. Ya.
Ya kita komunikasi dulu.
Apa tuh kata Coach Bima? Mas? Ya.
Ya, dia bilang siap 100% ya, alhamdulillah saya siap.
Andik menambahkan, selama dirinya libur, usai.
Pemain asal Surabaya ini mengaku mengalami pertumbuhan berat badan.
Namun upaya untuk mengembalikan staminanya sudah dilakukan semasa menjalani libur panjang di Surabaya.
Eri Kustara, Bekasi.